Itu kampanye Jarod.
Kali ini ada yang berbeda dengan gaya kampanye Anies Baswedan di putaran kedua.
Bila di putaran pertama Anies lebih banyak mempromosikan program kerjanya.
Di putaran kedua ini Anies lebih banyak mengklarifikasi kabar bohong.
Terkait dirinya dan juga program kerjanya.
Menurut Anies, di masyarakat saat ini masih beredar kabar yang menyatakan.
Bahwa semua program bantuan sosial calon petahana akan dihapuskan bila ia menjabat.
Bahkan sebagian warga percaya tidak hanya program bansos seperti KJP.
Yang akan dihapus, tapi juga program lainnya termasuk Transjakarta dan petugas kebersihan.
Anies mengatakan dirinya akan tetap meneruskan program petahana.
Peningkatan tentunya dilakukan melalui program kerjanya seperti KJP Plus.
Hingga kini Anies mengaku tidak tahu siapa yang menyebarkan isu itu.
Itu yang saya katakan kemarin.
Jangan kalau orang punya program, ancamannya pakai program.
Kasihan loh rakyat diancam.
Karena itu saya harus meyakinkan.
Membalikkan informasi yang mengatakan bahwa.
Kalau petahana diganti, maka program bantuan sosial akan berhenti.
Jadi janganlah kemiskinan dieksploitasi.
Karena bantuan sosial ya tetap akan jalan.
Karena itu saya sampaikan.
Kalau gubernur ganti, apa listrik berhenti?
Tidak, air berhenti tidak, bis berhenti.